Menanggapi tuntutan para pengemudi Grab Bike hari ini, langsung kita berbincang dengan Managing Director Grab Indonesia,
Ada Rizky Kramadibrata. Pak Rizky, Mas Rizky, selamat malam.
Selamat malam, Tiff.
Yang pertama saya mau minta tanggapan dari pihak manajemen Grab terkait dengan demo para pengemudi Grab hari ini.
Baik, jadi pada hari ini ada demonstrasi dari sekelompok driver GrabBike.
Kita hitung tadi jumlahnya sekitar 700.
Sebetulnya ini adalah kelanjutan dari diskusi yang sudah terjadi sebelumnya.
Ada 4 kali diskusi, yang mana dua dari itu saya terlibat juga diskusinya.
Kalau kita lihat ini jumlahnya tidak sebanyak majority ya dari GrabBike drivers kita.
Bikers kita ada ratusan ribu pada saat ini bikersnya.
Kita lihat apa isunya, ada tiga isu utama yang mereka ungkap.
Satu.
Satu tadi yang disebutkan katanya kenaikan tarif dari kelompok drivers ini.
Tapi ada dua hal lagi, yaitu yang satu adalah pencabutan banning dari kelompok drivers ini.
Yang ketiga juga pencabutan kode etik nomor 60, yaitu ketentuan kami untuk membanning drivers apabila ada tindakan yang provokatif.
Kita lihat data-data mereka sudah kita jabarkan juga sebelumnya di dalam dua diskusi.
Sebelumnya, memang mereka termasuk kategori banning karena melakukan tindakan yang merugikan baik bagi pelanggan maupun bagi kebanyakan rekan drivers yang lainnya.
Yaitu mereka menggunakan, ada yang menggunakan fake booking, yaitu booking yang palsu, dan fake GPS, yaitu untuk menipu lokasi keberadaan mereka.
Sehingga ini merugikan drivers-drivers yang lain.
Dua tuntutan itu tidak bisa kami penuhi sama sekali, sehingga menimbulkan kekecewaan dan mereka berkeputusan untuk.
Kalau kita lihat kebanyakan dari driver sebetulnya sangat berbahagia dengan hal ini karena artinya fairness yang strict yang kita lakukan kepada keseluruhan mitra drivers kita.
Dan juga kebaikan bagi pelanggan kita karena kita menerapkan standar quality yang tinggi.
Mengenai masalah tarif sendiri, ya ini sebetulnya masalah yang bukan menjadi agenda utama kalau kita lihat ya.
Cuman hari ini berbalik menjadi agenda utama.
Di beberapa diskusi sebelumnya itu bukan menjadi agenda yang utama.
Dan kita sudah sebutkan sebagai company tentunya kita sangat berbahagia ya kalau bisa meningkatkan tarif.
Karena revenue kami juga datang dari situ, sama.
Cuman memang dalam kenaikan tarif itu bukan dicari tarif tinggi tingginya seperti bisnis juga menghitung, yaitu.
Tapi tarif yang optimum, yaitu yang baik.
Baik bagi pelanggan, baik bagi bisnis itu sendiri maupun bagi mitra.
Bisa saja kita naikkan tarif, tapi mungkin untuk sekali tarifnya, sekali naiknya jadi lebih tinggi.
Tapi jumlah penumpangnya nanti.

Berkurang. Jadi kami memberikan pemahaman itu juga.
Pada beberapa diskusi kita bilang tentunya kita akan mencari solusi bersama-sama untuk tarif optimum yang baik.
Baik buat pelanggan kami maupun mitra kami.
Hal itu bisa dipahami pada meeting sebelumnya.
Tapi memang yang menjadi deadlock adalah pencabutan banning bagi 180 drivers.
Hal inilah yang kami lihat menjadi isu utama.
Kalau tadi Anda sebutkan ini terkait dengan tarif promo.
Sebenarnya kalau untuk tarif promo sendiri itu tentunya menjadi bagian dari strategi dari GrabBike sendiri kan.
Untuk meraih atau meraup pelanggan begitu, tarif promosi.
Sebenarnya mekanisme untuk tarif promosi yang diberikan oleh GrabBike ini seperti apa sih?
Benar tidak seperti yang dikeluhkan oleh para pengemudi ketika demonstrasi beberapa waktu yang lalu hari ini?
Bahwa ini sedikit banyak mempengaruhi penghasilan mereka.
Pendapatan mereka yang menjadi berkurang drastis begitu.
Dan kalau tadi Anda sebutkan pelanggaran-pelanggaran yang juga sering dilakukan oleh para pengemudi Grab ini.
Apakah kemudian akan mempengaruhi pendapatan mereka begitu?
Jadi yang nomor satu adalah saya jawab dulu tarifnya sendiri.
Tarif ini sebenarnya sudah berlaku sejak Maret.
Jadi apa yang mereka angkat saat ini sebetulnya kurang relevan karena mereka juga sudah menjalankan tarif ini sekian lama.
Mengenai tarif promosi, ada beberapa kadang-kadang kesalahpahaman, baik dari segi pelanggan maupun driver.
Kebanyakan dari segi pelanggan.
Misalkan kita melakukan promosi, taruhlah gratis perjalanan, taruhlah ya.
Kadang-kadang pelanggan bilang, aduh udah driving, udah diantar, terus dia kasihan banget nih ya.
Nggak dikasih uang, terus dia kasih uang misalnya 20.000.
Sebetulnya setiap promosi itu kami menanggung cost-nya.
Jadi driver tetap mendapatkan bagiannya.
Jadi bukan berarti drivers, mitra drivers menanggung promosi.
Tapi perusahaan yang menanggung promosi.
Kalau ada keluhan, bagaimana nih mempengaruhi terhadap penghasilan mereka, jadi ini sebetulnya salah karena tidak.
Tapi memang ada mungkin kalau bisa kita elaborate mungkin ada masalah cash flow.
Karena kalau promosi berarti dia mendapatkannya mungkin 2 atau 3 hari setelahnya.
Sebetulnya kita juga sudah menyediakan teknologi untuk apa namanya.
Drivers bisa menguangkan itu kapan saja langsung.
Yaitu kita sudah bekerjasama dengan salah satu bank besar.
Yaitu kita ada teknologinya, mereka sudah aplikasinya di embed di situ.
Kalau mereka mendaftarkan itu di aplikasinya, mereka bisa menguangkan itu kapan saja di ATM yang terdaftar di bank besar tersebut.
Jadi cuman masalah adopsinya, edukasi dan lain-lain ini proses yang mungkin kita belajar dari sini untuk lebih mengedukasi hal tersebut.
Banning itu kita lakukan secara strict karena kita tahu ini adalah demi kebaikan pelanggan dan kebaikan majority of the drivers juga.
Mereka sudah tahu hal ini juga sudah disosialisasikan sejak training pertama kali.
Lalu juga ada sosialisasi melalui regular message juga ke mereka.
Dan mereka bisa mengakses kode etik ini kapan saja melalui handphone mereka juga.
Jadi ini bukan hal yang baru lah sebetulnya.
Ada solusi yang bisa dibicarakan antara para pengemudi dengan pihak manajemen dari Grab Indonesia sendiri ya.
Baik, terima kasih Mas Ridzki Kramadibrata, Director dari Grab Indonesia, sudah berbincang dengan CNN Indonesia malam hari ini.